Dulu ya, aku mau ke sekolah. Iya sayang, hati-hati ya di jalan ya. Oma jangan.
Marah loh pas tahu aku deket sama kamu.
Semoga aja ya Mas, Elsa sama Neneng bisa bantu sadarin Jesse.
Iya Ken, tapi kayaknya cuma Neneng aja sih. Kalau Mbak Elsa nggak mungkin.
Kenapa nggak mungkin? Iya, karena saya sempat baca beritanya kalau Mbak Elsa itu mengalami.
Kecelakaan waktu perjalanan ke lapas dan sampai sekarang belum ketemu. Serius, Mas?
Ya, saya kurang tahu juga sih.
Soalnya Pak Al nggak ngebahas soal Mbak Elsa ke saya.
Yuk, makan yang bener.
Mama gimana keadaannya, udah enakan?
Mama juga mau minta maaf ya kemarin ya.
Mama gak bermaksud melakukan itu semua.
Oma juga minta maaf ya ke kamu kemarin.
Ya udah, yang penting sekarang mama makan yang banyak ya, biar mama bisa cepat sembuh dan mama gak sakit lagi.
Kalau Mbak Andin?
Kata Uya tadi di depan ada orang yang nganterin paket buat Mbak Andin sama Reina.
Paket dari mana?
Kiki kurang tahu, Mbak.
Mbak Andin mungkin mau ngecek di depan.
Ya udah, makasih ya Ki, nanti aku ke depan.
Ya, sama-sama, Mbak.
Paket dari siapa ya?
Sayang, kita ke depan yuk, kita cek dulu yuk paketnya.
Bentar ya, Mas.
Oh, duduk, duduk, minum dulu. Bentar.
Dilap mulutnya pakai tisu.
Paket dari mana? Kok nggak diperiksa dulu, main diterima aja?
Aku ke depan juga ya, cek sebentar.
Oh ya Bu, ini ada paket buat Bu Andin.
Nah, ini buat Non Rena.
Makasih ya, Pak Uya.
Ya, sama-sama. Kalau begitu, Uya balik ke pos, Bu.
Kita lihat aja mah siapa yang kirim.
Mas, ini bunga dari kamu?
Ini hadiah dari papa.
Makasih ya, Pa.
Kayak kemarin kamu baru ngasih aku bunga, kasih aku bunga lagi. Tumben.
Saya mau kasih hadiah buat istri sama anak.
Ya boleh, cuma bingung aja, tumben.
makasih ya pak
Kalian segalanya buat saya.
Saya pasti akan selalu perjuangkan kalian berdua dengan alasan apa pun.
Ya Allah, jaga keluarga ini.
Jangan biarkan kebahagiaan ini rusak oleh masa lalu yang menyakitkan.